Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Rempang, Kepulauan Riau, sudah bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia, ada Kiki Haryadi.
Kiki, selamat sore. Kiki, mengenai poin penolakan yang disampaikan oleh warga, mereka menolak untuk dipindahkan ke Tanjung Banon yang sebetulnya jaraknya hanya sekitar 10 km dari wilayah mereka sekarang tinggal.
Apakah warga ini tidak diberitahukan akan seperti apa landscape-nya atau blueprint-nya oleh pemerintah daerah dan komunikasi pemerintah daerah sampai saat ini seperti apa sehingga mereka masih terus menolak untuk direlokasi?
Selamat sore Puspa, betul. Jadi setidaknya ada dua pilihan sekarang ya yang kemudian ditawarkan pemerintah kepada warga.
Selain relokasi ke kawasan Dapur 3 Sijantung Pulau Galang, opsi yang kedua adalah terkait dengan relokasi di kawasan Tanjung Banon yang lokasinya tidak
Begitu jauh, hanya kurang lebih sekitar 10 km saja dari kawasan Sembulang.
Nantinya akan dibangun rumah permanen di kawasan tersebut.
Terkait dengan blueprint, kemudian juga bagaimana sebetulnya wujudnya nantinya rumah permanen itu juga yang kemudian ditanyakan oleh ketua adat setempat.
Jadi kemarin sore kami sempat bertemu dengan Garisman Ahmad, beliau adalah ketua dan setempat yang rumahnya berada di kawasan Pantai Melayu, kawasan Rempang juga.
Mereka mengatakan bahwa memang sampai saat ini mereka tidak tahu.
Bagaimana bentuk rumah yang kemudian mereka akan huni kalau nantinya jadi direlokasi dan seperti apa huniannya begitu ya.
Gambar secara lebih jelasnya, mereka belum mendapatkan gambaran.
Hanya saja pemerintah ini hanya memberikan sebuah informasi terkait dengan luas lahan yang sekitar 500 meter persegi dengan rumah tipe 45 yang kemudian nantinya para warga ini bisa tempati.
Tetapi informasi yang diberikan masyarakat, maksud saya informasi yang diberikan pemerintah kepada masyarakat tersebut.
Nyatanya memang masih mendapatkan penolakan dari warga mengenai hal ini.
Bahkan kemarin juga Gerisman Ahmad mengatakan kalau bisa dan seharusnya bisa diusahakan oleh pemerintah harus dibangun dulu beberapa rumah sebagai contoh begitu.
Agar kemudian nantinya masyarakat bisa mendapat gambaran, Puspa, seperti apa rumah yang nantinya akan dibangun di kawasan Tanjung Banon itu sendiri.
Dan memang Tanjung Banon itu sendiri sebenarnya rekomendasi ini keluar dari ketua adat setempat.
Karena memang lokasinya jika dibandingkan dengan Dapur 3 Sijantung ini lebih baik di kawasan itu begitu.
Sehingga ini paling tidak tidak akan membuat mereka kehilangan mata pencaharian ketika mereka bekerja sebagai nelayan, melaut, dan lain sebagainya.
Jadi kebanyakan memang para kepala keluarganya mereka melaut setiap hari untuk mendapatkan ikan.
Kemudian ikan ikannya tersebut langsung dijual untuk bisa memenuhi kehidupan sehari hari mereka, Puspa.
Jadi setidaknya pada hari ini tanggal 28 September 2023 kita sudah mendapatkan gambaran ya terkait dengan bagaimana sikap dari masyarakat Rempang itu sendiri yang pada akhirnya tetap menolak.
Meskipun ada opsi lain yang kawasannya itu masih di Pulau Rempang begitu.
Beberapa pernyataan yang disampaikan oleh Muhammad Rudi pada Selasa kemarin, ada teman-teman media yang juga bertanya.
Kalau pada akhirnya relokasi ke Tanjung Banon ini tidak disetujui juga oleh warga, apa yang menjadi target atau tujuan lain dari pihak pemerintah dalam hal ini adalah BP Batam.
Rudy mengatakan bahwa memang tidak butuh waktu yang sebentar begitu ya untuk kemudian bisa membuat warga ini bisa direlokasi.
Jadi Rudy memang masih membutuhkan waktu yang cukup panjang dan memiliki PR yang cukup panjang.
Agar kemudian warga ini bisa direlokasi.
Puspa, kalau kita bisa melihat lebih jauh begitu ya, pada akhirnya konflik Rempang ini memunculkan beberapa hal.
Mulai dari hak asasi manusia, kemudian hak tanah dan juga kepentingan investasi dari masyarakat.
Sudah seharusnya pemerintah ini mengambil sikap yang lebih jelas dan juga lebih terang lagi dengan cara musyawarah untuk mendapatkan mufakat.
Agar kemudian kedua belah pihak ini tidak dirugikan satu sama lain dan bisa mencari jalan tengah begitu ya.
Karena meskipun tenggat waktu ini sudah dihapuskan oleh pihak pemerintah, para warga mengaku memang masih kebingungan bagaimana langkah-langkah ke depan yang kemudian akan dilakukan pemerintah begitu terkait dengan rencana pengosongan pulau ini.
Jadi memang yang ditunggu oleh masyarakat saat ini adalah komunikasi yang baik yang dilakukan oleh pemerintah, meskipun pemerintah memang sudah mengklaim sejak hari Senin lalu akan melakukan sosialisasi yang lebih baik, lebih kekeluargaan.
Kemudian juga lebih humanis kepada masyarakat.
Terus terang kami sempat mendengar dari beberapa pernyataan dari masyarakat yang mengatakan bahwa memang sejauh ini sosialisasi dilakukan oleh pihak-pihak yang berseragam.
Dalam tanda kutip pihak-pihak berseragam ini ditakuti ataupun punya pandangan yang tidak baik begitu dari pihak mereka.
Sehingga memang ada bayang-bayang seperti itu yang sampai saat ini membayangi para warga untuk kemudian proses sosialisasi ini dilakukan secara lebih baik lagi.
Seperti itu kondisinya dan memang kalau tadi kami terakhir di kawasan Sembulang, aktivitas warga ini sudah mulai seperti semula, berbeda sejak awal kami datang ketika pekan pertama.
Kondisinya begitu kebingungan warga karena memang dihantui oleh bayang-bayang pada tanggal 28 September hari ini akan dilakukan pengosongan, tapi pada akhirnya dicabut oleh pemerintah, setidaknya ada angin segar.
Bagi masyarakat untuk kemudian bisa menentukan sikap lain atau arah lain yang nantinya akan diambil dan juga dilakukan oleh.
Pemerintah setempat dalam hal ini BP Batam yang dinakodai oleh Kepala BP Batam yakni Rudi yang juga sekaligus sebagai wali kota Batam ini.
Baik, kita harapkan ada respon segera dari pemerintah Kota Batam melihat tadi ada unjuk rasa penolakan dari warga untuk direlokasi ke tempat lain.
Terima kasih banyak Kiki Haryadi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Rempang, Kepulauan Riau.